Apakah ada gerakan saudara yang menutupi, menghalangi seakan akan Mirna akan duduk di tempat saudara semula?
Tidak, tidak ada seperti itu. Tidak ada seperti itu.
Ketika akhirnya mengambil posisi duduk, duduk bersamaan.
Saudara memperhatikan enggak?
Ketika akhirnya mengambil posisi duduk, saudara di pinggir, Hani di pinggir, berhadapan dengan saudara, Mirna di tengah.
Bagaimana? Apa komentarnya, apa perbincangan saat itu yang saudara tahu?
Tepatnya saya enggak ingat, Pak, itu cuman kayak oh baru duduk, mereka baru datang, ya mungkin sedikit basa basi apa, tapi saya beneran sama sekali sekarang saya tidak ingat.
Lalu saya juga.
Apakah ada semacam kekecewaan dari Mirna kenapa dipesankan minumannya?
Kalau itu tidak ada.
Saat itu kondisi minuman seperti apa?
Merasa Mirna merasa kecewa, saya tidak melihat itu.
Oke. Saat itu kondisi minuman seperti apa saudara perhatikan?
Minumannya kan disajikan di sana, terus saya nunggu mereka, terus ya begitu aja.
Ya begitu aja.
Ya begitu aja, iya.
Sedotan kalau saya kan nggak memindahkan sedotan, jadi ya waktu disajiin di mana dia di mana.
Padahal ada saksi-saksi yang mengatakan pada saat Mirna datang sedotan sudah ada di dalam gelasnya.
Ya, itu pendapat mereka.
Saudara tidak mengakui adanya fakta masuknya sedotan itu sebelum Mirna datang?
Tidak, saya tidak memegang sedotan.
Saudara tidak memindahkan sedotan?
Apakah saat itu terjadi obrolan terlebih dahulu?
Atau langsung Mirna meminum?
Atau mungkin ada juga pertanyaan dari Hani, kok Mirna dipesankan saya tidak?
Nah, kalau itu saya ingat Hani tidak ada ucapan seperti itu.
hani tidak ada ucapan seperti itu
Bilang, oh kenapa gue gak dipesenin juga, itu dia nggak pernah ngomong kayak gitu.
Apa yang kemudian terjadi?
Semua terjadi dengan begitu cepat, saya tidak memperhatikan secara detail gerak gerik mereka, lihat ke mana, ngomong apa, ngapainnya.
Kalaupun saudara tidak memperhatikan ketika itu spontan saudara bertiga duduk, apa yang saudara perhatikan, apa yang ada dalam benak saudara?
Saya cuma tahu pada dasarnya saya pesankan Mirna kopi sesuai pesanan dia, lalu setelah itu ya dia ngambil kopi aja.
Tapi waktu proses ngambilnya itu, proses dia ya kalau mau minum kan pakai sedotan, ngambil sedotannya di sana dan mengaduk apa segala macam, saya nggak perhatiin.
Saudara tidak perhatikan, apa yang saat itu saudara perhatikan?
Mungkin juga saya lagi ngobrol sama Hani, "Han, lo gimana kabarnya?" Lagi basa basi aja, pokoknya kopi itu saya nggak begitu perhatikan.
Saudara tidak perhatikan. Kejadian begitu cepat tadi barusan saudara sampaikan atau sampaikan ini apa, kejadian apa itu begitu cepat?
Kejadiannya ya itu waktu abis mereka cipika cipiki, eh kita cipika cipiki terus duduk, terus udah gitu ya ngobrolnya basa basinya gimana sampai Mirna minum kopi dan dia bilang kalau kopinya itu awful.
Itu terjadi dengan begitu cepat, jadi kalau detil detil demi detiknya ditanya bagaimana bisa sampai ke sana, saya nggak bisa jawab, Pak.
Ada kata-kata minumannya awful, apa maksud awful itu?
Ya, itu komentarnya Mirna.
Mungkin kan saudara terbiasa dengan komentar komentar seperti apa maksudnya?
Awful itu kayak gak enak.
Gak enak gitu aja.
Bisa dari gerakan tubuh itu saudara bisa melihat awful atau enggak enak itu seperti apa?
Nggak ngerti.
Mungkin terlalu manis, terlalu asin seperti itu? Atau terlalu pahit, itu kan tampak dari, saudara perhatikan apa reaksi Mirna saat itu?
Tangannya dia cuma kayak gini, kayak gini gini, katanya ini this is awful gitu, awful awful gitu doang.
Tapi kalau dia rasakan apa saya nggak ngerti.
Saudara tidak tahu. Berapa lama dia kemudian mengibas-ibaskan itu dan apa reaksi Hani?
Saudara tidak
Apa yang saudara lakukan saat itu ketika mengetahui reaksi Mirna seperti itu?
Ya kan dia kan ngomong kan oh full day gini gini.
Terus dia bilang ini kopinya gak enak, ini gak enak banget kopinya gitu, lu cobain deh gitu kan.
Terus habis itu saya jadi, saya juga jadi nggak, jadi gimana gitu kan.
Saya cuma deketin doang, sodorin badan saya ke dia sedikit, seingat saya begitu.
Terus tapi saya menolak untuk mencoba.
Disodorkan kepada.
Disodorkan kepada saudara?
Sodorkan secara bagaimananya saya tidak begitu ingat, cuma seingat saya dia mau saya juga nih Jess cobain gitu.
Terus sempat dipindahkan ke tempat Hani?
Kalau itu saya nggak perhatikan.
Ke mana kalau saudara, ke mana?
Apa yang saudara perhatikan saat itu?
Soalnya sesudah Mirna meminta saya untuk mencoba itu, dia minta saya untuk ambil air.
Jadi saya keluar dari table 54, saya jalan menuju ke bar.
Lalu di tengah tengah jalan bar itu saya ketemu pegawai.
Saya cuma minta, "Mas, minta air putih," gitu.
Lalu masnya itu bilang kalau dia nanya mau yang sparkling water atau yang still water atau mau yang size nya besar, mau yang kecil atau gimana.
Terus saya bilang apa aja deh, air putih aja, aku bilang gitu, eh, saya bilang gitu, maaf.
Jadi waktu saya kembali ke meja ya udah begitu aja.
Jadi waktu pada saat itu Mirna dan Hani ngapain saya gak lihat.
Apakah minuman air putih sudah ada di situ juga?
Minuman air putih belum, saya baru pesen dan saya nggak bawa langsung.
Saya jadi saya pesen sama orang itu.
Ada berapa minuman air putih yang akhirnya datang?
Kalau itu saya tidak perhatikan.
Saudara tidak pernah.
Tidak perhatikan itu.
Ketika saudara kembali dari meminta air apa yang terjadi pada Mirna dan Hani?
Nah, seingat saya tidak lama setelah duduk gitu saya, seingat saya sekarang saya cuma ingat kalau Mirna itu.
Kepalanya ngedeblak ke belakang, itu aja, Pak.
Tidak lama setelah saya kembali.
Ya, terus apa reaksi Hani dan saudara?
Lalu saya coba bangunin dia dari pahanya ini di bawah sama di tangannya di bawah gitu kan.
Saya gini giniin, "Mir, lu kenapa? Mir, lu kenapa?"
Hani juga dari sana sepertinya melakukan hal yang sama.
Saudara yakin melakukan.
saudara ingin melakukan usaha untuk membangunkan
Usaha saya, iya saya gini giniinnya di sininya dia nih, Pak.
Tangannya dia kan juga ada di bawah sini.
Jadi saya pegang sini.
Sama sini bagian bawah.
Saya gini giniin, "Mir, lu kenapa? Mir, lu kenapa?"
Tapi saya juga nggak ngerti Mirna itu kenapa.
Artinya saudara ikut berusaha membangunkan itu ya?
Berusaha membangunkan, reaksi saudara seperti itu?
Membangunkan juga nggak tahu deh.
Pokoknya saya bingung aja, iya.
Atau saudara lupa terhadap reaksi saudara?
Karena saudara juga pernah melihat tayangan CCTV ya?
Kita lihat bersama tayangan CCTV tersebut.
Apakah saudara masih tetap ada keterangan bahwa saudara berusaha membangunkan?
Karena di CCTV tersebut tidak terlihat.
Apa yang terjadi di bawah meja itu aja, Pak.
Kalaupun itu keterangan saudara.
Kemudian setelah itu bagaimana reaksi orang orang sekitar?
Nah, ini juga saya kurang begitu yakin.
Cuma yang saya tahu.
Mendadak orang banyak berdatangan berkumpul di meja 54.
Saya nggak tahu itu karena reaksi saya atau Hani atau gimana.
Entah siapa itu saya tidak tahu.
Pokoknya berjalan dengan sangat cepat.
Maaf, terjadi dengan begitu cepat.
Tahu-tahu orang pada berdatangan aja.
Tahu-tahu orang pada berdatangan.
Apakah betul saudara saat itu mengatakan kepada orang orang pegawai itu?
Mengatakan minuman ini dicampur apa?
Setelah saya ingat ingat kembali sepertinya saya bilang begitu.
Apa yang mendasarkan saudara mengatakan hal seperti apa?
Pemahaman saudara, pemikiran saudara saat itu?
Ini kopi rasanya awful, gak enak.
Terus sesudah itu Mirna pingsan.
Jadi saya mikir apa iya nih mungkin kopinya yang kena apa apa gitu.
Jadi saya ya mungkin saya menanyakan seperti itu juga.
Tapi pada saat kondisi saya itu.
Juga bingung dan ya bingung aja gitu.
Saya nggak tahu apa yang terjadi, apa yang sekarang sedang terjadi.
Saudara juga memperhatikan tidak apa yang dilakukan Hani terhadap kopi tersebut?
Oh, terhadap kopi.
Apa yang saudara mengetahui apa yang dilakukan Hani terhadap kopi tersebut?
Maksudnya dia melakukan apa, Pak?
Ya, saudara ingat tidak?
Mirna, hubungan Mirna dengan kopi atau Hani dengan kopi? Melihat tidak, memperhatikan tidak?
Hani dengan kopi.
Saya tidak tahu itu.
Saudara tidak tahu.
Pada saat itu saya tidak tahu Hani ngapain sama kopi itu.
Hani tidak tahu apa yang.
Berapa lama kemudian, maksudnya akhirnya Hani apakah betul akhirnya Mirna itu dibawa ke klinik ya?
Sebelum dibawa ke klinik, masih pada area meja 54 itu.
Bagaimana caranya akhirnya, sebelum ke sana, setelah tergeletak.
Saudara melihat badan Mirna seperti apa?
Iya, saya melihat.
Bagaimana kondisi badannya bisa saudara jelaskan?
Kondisi badannya, kepalanya ke belakang begitu.
Lalu kan itu bangkunya, sofanya kayaknya ada ininya ya buat kepalanya.
Jadi dia langsung gitu ke belakang.
Terus saya ingat tangannya di bawah gini aja, terus pandangannya ke atas.
Lalu keluar kayak semacam air liur, bukan busa yang seperti ya keluar air liur.
Jadi kayak buih buih kecil kayak seperti Bapak ngeludah.
Itu kayak gitu buih buihnya.
Terus dia mencoba kayak pelan pelan gitu, dia kayak tarik nafas.
Dihembuskan lagi, tarik nafas, dihembukan lagi, terus kayak keluar suara kayak.
Suara ngorok gitu ya.
Sedikit seperti orang mengorok, iya.
Berapa lama proses itu?
ya itu yang tadi saya bilang terjadi begitu cepat kan
Bisa saudara berapa tarikan napas sampai dengan 10 tarikan napas?
kalau itu saya tidak ingat yang mungkin
Iya, tidak ingat.
Tangannya ke bawah itu maksudnya ke bawah bagaimana?
Tadinya sebelumnya tadinya seperti apa posisinya?
Dan kemudian Pak yang saudara lihat akhirnya seperti apa posisinya?
Mungkin bisa saudara praktekkan ini sambil duduk kan terlihat ya.
Iya, jadi posisi sebelumnya saya kurang perhatikan dia lagi di mana tangannya.
Dia di mana.
Cuman yang waktu dia ngegebrak itu seingat saya dia tangannya di atasnya paha, di bawahnya.
Kakinya yang saya ingat kayak ya nekuk ke dalam begini, Pak.
Nekuk ke dalam?
Kayak di bawah tapi kayak begini nih, begini.
Bukan terjulur ke dalam, terjulur lurus?
Terjulur, cuma arah duanya kayak arah ke dalam begini.
Oh, jadi X.
Itu ya? Iya, seingat saya begitu, iya.
Bagaimana akhirnya korban itu bisa berpindah dari tengah meja?
Tengah sofa ya?
Saudara kan tadinya kan mengapit, saudara dan Hani kan mengapit Mirna.
Berpindah itu seperti apa?
Berpindah ke mana?
Berpindah di bawah.
Dibawa ya, kemudian kan tadi kan dibawa ke kursi roda tadi saya tanyakan.
Jadi yang waktu tadi saya bilang mendadak orang banyak datang.
Lalu saya ingat ada satu orang laki laki yang dia bilang.
Tepat katanya saya juga gak ingat seperti apa, cuma dia menggesturkan untuk menolong Mirna.
Jadi Hani waktu itu ada di sana.
Terus saya memberikan dia.
Karena bangkunya bulat begini.
Terus saat itu ya posisi keramaian lah ya.
Jadi orang itu kayak mau masuk duduk di sebelahnya Mirna.
Jadi saya keluar dulu untuk memberikan dia masuk, memberikan dia jalan.
Jadi nah pas di sebelah itu yang saya ingat.
Dia yang jelas dia ngelap ngelap ini air liurnya yang tadi itu.
Air yang keluar dari mulutnya Mirna.
Lalu mengecek nadi, tangannya dipegang, tangannya Mirna.
Terus udah gitu.
Kepikiran saya langsung ini refleks saya itu mau telepon ambulan.
Tapi saya nggak tahu nomornya ambulan di sini berapa.
Ya ini saya lagi telepon suaminya, saya lagi telepon suaminya gitu.
Jadi saya tahu ada, oh ya Mirna ditolong.
Dan oh ya, si Arief suaminya itu dihubungin gitu.
Saya sebenarnya juga bingung aja gitu saya mesti ngapain.
Apakah saudara sampai harus diminta untuk berdiri?
Kalau itu saya tidak ingat pasti, cuma itu refleks saya aja saya berdiri.
Saya kasih orang itu masuk duduk di sebelahnya Mirna di tempat saya yang pertama.
Saudara akhirnya mengikuti sampai ke klinik?
Saudara ikuti. Siapa saja yang mengikuti?
Itu saya kurang ingat jelas, pokoknya yang saya tahu ada Hani.
Terus yang kalau ditanya yang mendorong itu siapa pun aja saya juga nggak tahu.
Sekarang saya beneran gak ingat sama sekali.
Ada fakta juga bahwa akhirnya Mirna dijemput juga oleh suaminya.
iya kalau itu saya
Yang menelpon?
Tidak, saya tidak punya nomor.
Jadi perjalanan dari meja 54 sampai dengan keluar cafe Oliver.
Saudara ada menelpon?
tidak saya tidak ada menelpon
Saudara tidak menelpon.
Yang menelpon melakukan menelpon mengabari pihak keluarganya adalah Hani.
Sepengetahuan saya.
Sepengetahuan saudara Hani.
Sampai di klinik ya, klinik itu di lantai berapa?
Atau beda lantai?
Yang penting, eh yang maaf, yang jelas beda lantai.
Soalnya saya ingat itu di basement, di lapangan parkir, Pak.
Jadi di depan klinik itu lapangan parkir.
Saudara masuk ke dalam?
Saya masuk ke, karena kliniknya kecil, jadi saya ya.
Ini si Mirna kenapa, Mirna mau diapain ya gitu.
Terus gak lama kemudian suaminya muncul di klinik itu, ada di situ.
Terus suaminya bilang kayaknya, oh dibawa ke rumah sakit aja, dibawa ke rumah sakit aja gitu.
Lalu ada inisiatif dokter untuk memberikan tabung oksigennya itu bareng bareng sama kita.
Jadi dia dipakai oksigen, ada tabung-tabung oksigen.
Tabungnya ada.
Saya ingat dibawa di mobil.
Kalau dipasangkan prosesnya seperti apa saya nggak tahu.
Saudara tidak ingat.
Saudara akhirnya ikut ke rumah sakit juga?
Betul posisi saudara ada di sebelah Arief?
Itu atas perintah Arief.
Atas perintah Arief.
Betul posisi Mirna ditelentangkan di belakang pengemudi?
Dan posisi Hani adalah menggendongnya atau memangkunya begitu ya?
Saudara naik duluan atau saudara belakangan naiknya?
Itu saya tidak perhatikan.
Tapi saya sepikir saya, setahu saya ya, saya masuk ke mobil itu aja.
Tapi lebih dulu mana antara korban Hani kemudian saudara tidak ingat?
Saudara sempat mengetahui atau mencari informasi tentang gejala seperti yang diperintahkan oleh Hani?
Saya tidak ingat Hani memerintahkan saya.
Saudara tidak ingat.
Saudara seperti berdasarkan berita acara saudara juga bahwa saudara pernah bekerja di ambulans ya.
Ketika itu saudara sampai atau mobil itu sampai di.
Saudara berada pada posisi yang sebenarnya mudah untuk mencari informasi.
Betul saudara, betulkah saat itu bahwa Arief meminta saudara untuk mencari informasi ke mana harus membawa korban?
Saya tidak ingat pastinya gimana, tapi itu sudah terjadi aja.
Jadi saya turun dari mobil.
Mendadak ya orang berdatangan gitu untuk menolong kita, begitu saja.
Tapi prosesnya, apa yang saya katakan, siapa yang saya temui, itu saya tidak ingat benar.
Jadi mobil itu berhenti di mana saat itu?
Seingat saudara berhenti begitu saja?
Berhenti begitu saja, iya.
Apa mengarah kepada suatu ruang UGD misalnya atau berhenti begitu saja?
Saya tidak pernah ke rumah sakit itu sebelumnya, jadi saya sebenarnya tidak paham mana yang UGD mana yang bukan.
Seingat saudara mobil itu berhentinya di depan rumah sakit, di lobi sepanjang itu, atau di tempat parkir, atau ada?
Jadi ada mobil parkir-parkir kayak gini, terus mobilnya berhenti begini?
Udah seingat saya itu aja.
Saudara.
Memanggil perawat misalnya, berteriak memanggil perawat atau tidak?
Seharusnya begitu soalnya orang berdatangan untuk membantu.
seharusnya seperti itu tapi apa yang saudara lakukan
Tapi saya tidak ingat yang jelasnya seperti apa.
Saudara tidak ingat atau tidak ingat begitu?
Sekarang saya tidak bisa mengatakan yang jelas seperti apa kejadian sebetulnya gitu.
Tidak ingat pasti.
Saat itu siapa yang sudah ada di rumah sakit atau memang baru Anda berempat?
Baru Anda berempat.
Iya kan, berempat ya.
Langsung di kursi roda juga atau di bawah seperti apa?
Kursi rodanya itu saya tidak ingat gimana.
Yang tahu yang saya ingat Mirna akhirnya ada di ranjang.
Ranjang di dalam ya yang sepertinya kayak UGD.
Pokoknya ruangan gitu.
Selama perjalanan baik di mobil kemudian juga masih di klinik juga.
Saudara kan relatif berdekatan dengan Mirna.
Relatif berdekatan, artinya tidak selalu berdekatan mungkin, tapi relatif.
Saat itu apakah kondisi Mirna itu masih bernafas?
Karena tadi saudara melihat bahwa dia masih tampak menarik, ya, menarik nafas.
Apa yang saudara perhatikan terhadap korban?
Kejadian tersebut yang saya lihat itu waktu di restoran.
Lalu waktu di mobil posisi kepala Mirna itu ada di belakang saya di sini.
Terus saya cuma mendengar Hani itu terus kayak bisik bisik bisik bisik kayak seolah olah membacakan doa.
Tapi jelas kata katanya apa saya nggak tahu.
Dia kayak kedengeran itu kayak bisik bisik bisik kecil gitu.
Terus sesudah itu ya udah saya duduk di depan.
Terus saya jadi ya bingung aja tuh, saya juga mikir ini macet gimana.
Macet, keluar dari lapangan parkirnya aja macet, Pak.
Sampai di rumah sakit Abdi Waluyo.
Saudara ikut sampai ke dalam.
iya ikut sampai ke dalam
Ikut ke dalam.
Memperhatikan apa yang terjadi pada Mirna?
Jadi waktu itu yang saya ingat jelas mirna kan ada di atas ranjang, ranjang rumah sakit itu.
Terus dokter sekitar dua atau tiga orang, pokoknya bukan satu sih, saya ingatnya ada dua atau tiga gitu.
Yang berdatangan, cuman kapan berdatangannya bersamaan atau gimananya saya nggak ingat.
Terus kan ada Arief sama Hani.
Ya, kita pada saat itu ya nggak tahu Mirna itu kenapa.
Saya juga gak nyangka yang terburuk akan terjadi.
Jadi saya di sana, saya temenin Hani, terus si Arief kayaknya ngomong sama dokternya di dalam gitu, itu kan.
Jadi saya kasih mereka sedikit space lah.
Jadi mereka di dalam, cuma ya saya yakinin aja kalau dokter itu sedang menolong Mirna gitu aja.
Tapi masalah kondisinya seperti apa saya tidak tahu.
Saudara juga ditanyai oleh petugas di situ, perawat, tenaga medis, dokter, ditanya tanyai?
Saya tidak ingat ditanya tanya.
Saudara tidak ditanya tanyai. Siapa yang ditanya tanyai saat itu?
Saya itu kurang jelas kalau itu, Pak.
Posisi saudara di mana?
Posisi saya di ranjangnya Mirna, terus ada kira kira 2 meteran.
Nah, saya kira-kira berdiri di situ sama Hani.
Siapa yang memberikan penjelasan kepada pihak rumah sakit waktu itu kalaupun saudara tidak ditanyai?
Saya enggak tahu.
Saudara tidak tahu?
saya gak tahu
Saja yang ada di sekitar situ?
Arief sama Hani, sama Mirna.
Arief dan Hani, Mirna tentunya karena dia. Iya, Mirna di sana.
Oke. Kapan mulai berdatangan keluarga?
Sebelum ke sana, saudara mengetahui ada tindakan tindakan yang dilakukan oleh pihak rumah sakit terhadap Mirna?
Saya cuma lihat sekilas kan di dalam, bukan di dalam gimana sih.
Maksudnya ada wilayah tertentu lah mereka itu di dalam, dokter di sampingnya Mirna gitu.
Saya melihat dadanya Mirna ditekan gitu.
Ada tindakan lah ya dari.
Keluarga mulai datang kapan?
Tidak lama kemudian setelah.
Setelah ada tindakan atau sebelum ada tindakan sudah datang?
Waktu ada tindakan itu baru nyampe, Pak. Jadi belum ada siapa-siapa, cuma kita, cuma Arief sama Hani saja sama saya.
Artinya tindakan itu dilakukan ketika hanya saudara?
Bertiga ya.
Berempat dengan Mirna.
Apa yang kemudian ketika tindakan itu sudah dilakukan, kemudian keluarga mulai berdatangan, setahu saudara siapa yang datang duluan?
Antara pihak keluarga di keluarga Mirna itu?
Kalau seingat saya adiknya Arief datang, adiknya Arief kan saya kenal.
Adiknya Arief ya?
Pernah ketemu.
Saya ngenalin muka.
Saya ngenalin mukanya itu namanya David sama Jessica.
Soalnya Mirna juga sering ngomongin mereka, jadi saya ya ngeh aja lah, terus saya pernah ketemu sebelumnya.
Terus lalu sesudah itu orang lain atau saya nggak ingat urutan urutannya siapa yang datang duluan, nggak ingat.
Cuman saya ingat kakaknya Mirna yang laki laki yang saya tidak pernah ketemu juga datang.
Apa yang kemudian saudara alami, berapa lama saudara berada dalam itu sebenarnya akhirnya saudara tahu enggak itu ruang apa?
Ruang tindakan itu ruangan.
Tidak pernah diberitahukan yang jelas itu.
UGD iya. UGD. Tidak.
Tapi kan saudara kan tahu, saudara pernah bekerja di ambulans, harusnya saudara mengetahui itu ruangan apa.
Oh bukan begitu, saya kerja di markas besarnya, tidak ada medis medis di situ. Bukan di rumah sakit, saya nggak pernah kerja di rumah.
Di rumah sakit.
Harusnya cukup mengetahui lah itu sebenarnya ruangan tindakan apa UGD perawatan atau apa.
Yang saya lihat ruangannya itu tuh cuma ranjang, terus ada sekat yang kayak korden, udah itu aja.
Saudara masuk di dalam gorden itu tidak?
Oh tidak, saudara berada di luar korden berarti?
Korden tidak ditutup, jadi saya seenggaknya bisa melihat.
Ada berapa tempat tidur di situ?
Seingat saya ada ranjangnya Mirna, terus sebelahnya ada ranjang lagi tapi sepertinya kosong.
Saat itu saudara memperhatikan hanya dua tempat tidur?
Selama berapa lama Anda berada di rumah sakit itu?
Kalau itu saya tidak bisa bilang yang jelasnya ya Pak, cuman saya cukup lama juga di situ.
Menunggu orang orang yang pada berdatangan itu mulai rame.
Saudara melihat bahwa Hani juga dilakukan pemeriksaan?
Kalau itu saya melihatnya.
Ada seseorang, siapa pun itu saya tidak ngerti karena sudah ramai, yang menanyakan Mirna kenapa gitu.
Lalu entah terjawab oleh siapa, saya juga mungkin saya, tapi saya juga nggak ingat.
Terus mulai ada desas desus, oh kopinya kali, kopinya kali gitu.
Lalu Hani juga dia langsung panik langsung.
Saya juga minum, saya juga minum.
Nah, sejak itu Hani itu.
Kayak pergi ke tempat lain, tapi saya nggak lihat dia perginya ke mana dan diapain itu saya nggak lihat.
Terus berapa lama kemudian dia kembali lagi ke ruangan itu?
Saudara juga sempat mendapat perawatan saat itu?
Pada satu momen saya merasa, aduh, kenapa ya ini kok bisa kayak gini gitu.
Tadi baru saya cipika cipiki sama dia, kok sekarang udah gak ada.
Jadi saya shock aja, tapi saya juga bingung, perasaan saya campur campur gitu aja, Pak.
Lalu kalau saya stres emang saya suka sesek.
Saudara punya riwayat sesak?
Sesak iya, sesak sering.
Kalau lagi stres.
Apa tindakan yang dilakukan oleh terhadap saudara?
Saya ingat ada perawat, perawat di sana yang akhirnya memberikan saya oksigen itu.
Berapa lama di oksigen?
Saya kurang begitu ingat.
Setelah, artinya setelah di oksigen itu saudara merasa nyaman lagi?
Nyaman, nyaman di sininya saja sih.
Tapi otak saya tetap aja saya bingung.
Akhirnya saudara kembali?
Menunggu di rumah sakit atau kembali pulang ke rumah atau bagaimana cerita saudara bisa pulang ke rumah?
Iya, jadi sesudah itu saya telepon papa, aku bilang.
Saya bilang, "Pak, tolong jemput di rumah sakit namanya Abdi Waluyo."
Saya bilang iya, kok kamu kenapa di rumah sakit?
Iya Pak, Mirna tadi sakit.
Terus sekarang udah gak ada, papa jemput ya gitu.
Ya udah, akhirnya saya menunggu papa di situ.
Akhirnya saudara dijemput oleh?
Iya, dijemput papa, ayah, iya.
Sebelum dijemput saudara pernah meninggalkan rumah sakit itu?
Oh iya, saya meninggalkan rumah sakit.
Setelah dia mendengar kopi itu, kopinya mungkin ada apa apa atau bagaimana desas desus yang dia dengar, saya tidak tahu.
Dia memerintahkan menantunya, suaminya Sandy dan saya untuk pergi ke Grand Indonesia lagi untuk membeli kopinya yang tadi dipesankan untuk yang diminum sama Hani, sorry, sama Mirna.
Saudara yang beli?
Yang memesankan maksud saya?
Saudara yang memesankan?
Yang waktu di mana ini?
Waktu kan saudara kembali ke.
Oh, yang waktu yang sama Christopher itu.
Bukan, saya di mobil.
Oh, saudara tidak ikut turun.
Jadi saudara tetap di mobil saja?
Saya di mobil kan perjalanan bertiga, ada supir, ada Christopher itu, saya duduk di belakang.
Lalu waktu sampai di sana kan Olivier itu kayak di pas di sebelah lobi, lobi mobil.
Jadi ya si Christophernya itu kayak ya langsung cepet aja, udah nih gue turun aja biar cepet gitu, mungkin supaya supirnya gak usah parkir atau gimana.
Terus saya ingat supirnya muterin mall aja, terus dijemput lagi di lobi itu.
Dalam berita acara, saudara juga mengatakan bahwa perihal celana saudara yang robek.
Kapan itu celana tersebut robek?
Seingat saya yang saya bisa benar benar pikirkan itu sewaktu saya naik ke mobilnya Arief menuju ke Abdi Waluyo.
Bukan pada saat kembali ke Abdi Waluyo?
Saudara ingat jelas, ingat pasti atau kira kira saja itu?
Saya bisa bilang saya cukup yakin itu robeknya di situ.
Pada saat naik ke mobilnya Arief pada saat mau membawa Mirna ke rumah sakit. Posisi sobeknya seperti apa?
Posisi sobeknya saya cuma lihatnya waktu saya mau mandi, waktu saya pulang ke rumah, waktu saya mau buka itu pas celananya udah separuh di bawah itu ada robekan gitu.
Jadi saya pikir itu robekannya di bagian sini, paha bagian dalam.
Saudara letakkan ke mana?
Jadi saya copot terus saya taruh di keranjang baju kotor seperti yang biasa saya lakukan.
Kemudian apakah saudara memang menyuruh pembantu saudara untuk membuang?
Besokannya, saya kan udah nggak keinget celana malam itu, besokannya pembantu saya bilang, "Non, celana yang kamu pakai kemarin robek," gitu aku bilang.
Terus aku, maaf, saya ingat ingat, oh iya kemarin saya lihat, sempat lihat robek.
Bilang, oh yaudahlah buang aja, saya bilang gitu.
Lalu mbak saya bilang, oh tapi udah sempat direndam ya, oh yaudah maksudnya saya nggak terlalu peduliin gitu.
Sempat direndam katanya.
Itu katanya pembantu saya, iya.
Apa bisa diperbaiki sebenarnya, dijahit gitu? Kenapa enggak saudara perintahkan untuk dijahit saja?
Celana saya banyak, Pak, saya nggak kepikiran ke sana juga, iya.
Selanjutnya, kapan saudara mulai memberikan keterangan di kepolisian?
Itu tepatnya pada hari ke, entah hari pertama sesudah pemakaman atau di hari pemakaman gitu, saya kurang begitu ingat.
Yang saya ingat malam malam polisi tidak pakai seragam banyak datang ke rumah saya.
Nah, itu tujuannya saya juga belum mengerti pada saat itu apa, tapi saya sempat bingung aja.
Saudara sempat akhirnya datang ke pemakaman?
Tidak, tidak datang ke pemakaman.
Tidak ke pemakaman, kenapa saudara tidak ke pemakaman?
Soalnya waktu di rumah duka saya merasa aneh ada tindakan yang menurut saya.
Saudara ke rumah duka?
Saya pergi ke rumah duka.
Rumah duka dengan pemakaman itu lain ya?
Berbeda. Rumah duka di mana?
Rumah duka, aduh namanya apa ya, namanya saya lupa, Pak, cuman saya datang ke sana.
Tempat yang sama dengan.
Oh, Darmais kalau nggak salah.
Rumah Sakit Darmais, tempat yang sama dengan, berarti berbeda ya, itu Darmais yang tadi Abdi Waluyo ya?
Saudara, perpindahan jenazah dari
Abdi Waluyo ke Darmais saudara mengetahuinya?
Tidak, saya tidak tahu.
Saudara sudah pulang atau belum pulang saat itu?
Saya sudah pulang. Saya tidak dipindahkan kapan saja bagaimana saya tidak tahu.
Jadi ketika saudara pulang itu jenazah masih di rumah sakit Abdi Waluyo?
Di ranjang itu.
Jadi saudara datang ke rumah sakit Darmais?
itu rumah duka atau rumah sakit saya nggak ngerti pokoknya rumah duka
Ya, itu tanggal 6. Peristiwa terjadi tanggal 6.
Tanggal 6 itu betul hari Rabu?
Saya berarti datang tanggal 9, hari ketiga rumah duka.
Di rumah duka hari ketiga.
Kayaknya sore, Pak.
Ada yang aneh itu maksudnya apa?
Yang anehnya itu kan saya datang ke sana terus saya diperkenalkan sama seseorang yang mengaku kalau dia tantenya Mirna.
Lalu dia mulai menanya nanyakan, oh kamu sama yang di sana ya, kamu yang lama ya di sana nungguin Mirna.
Saya bilang iya gitu, saya ceritain apa adanya aja, kita mau ketemuan gitu.
Terus cerita singkatnya, tante itu mengatakan kata-kata, "Saya tahu ada temannya Mirna yang menaruh sesuatu di kopinya Mirna."
Ada CCTV dan ada yang melihat.
Lalu setelah saya cerna di otak saya pikir pikir Hani datang bareng Mirna.
Terus teman temannya yang dia tekankan sepertinya menunggu lama Mirna itu kan saya.
Jadi saya merasa tidak nyaman, udah itu aja.
Itu yang membuat saudara terima. Sehingga.
Kenapa dia bisa bilang begitu saya nggak ngerti gitu.
Tapi saudara tahu akhirnya dimakamkan kapannya?
Setahu saya besokannya.
Besoknya tanggal 10.
itu kan tadi saudara katakan tadi tanggal sembilan
Tadi tanggal 10.
Mungkin dilanjutkan rekan saya.
Mungkin saya kembali ke awal lagi ya.
Sejak kapan Anda itu kenal dengan Mirna?
Sekitar tahun 2007 atau 2008.
Kenal di Indonesia dulu atau waktu di Australia?
Oh, saya tidak kenal dia di Indonesia, jadi di Australia.
Nah, di Australia itu kenalnya sebatas apa? Teman dekat kah?
Gini, jadi kita satu kampus.
Jadi kenalnya juga saya lupa kenalnya itu bagaimana, dikenalkan siapa.
Satu kampus, satu fakultas?
Satu fakultas tapi beda jurusan.
Beda jurusan. Itu seringkah berinteraksi dengan Mirna, Hani, dan Vera?
Tidak sering, tapi dalam waktu satu minggu itu sering pernah bertemu?
Tidak ada jaminan juga sih kalau kita lagi kelasnya lagi sama sama ada jam segitu.
Terus kita ketemu di cafe apa di.
Banyak kelas yang bareng?
Tidak begitu sering, Pak.
Tidak begitu sering tapi ada beberapa kelas yang bareng.
iya setelah kelasnya ada beberapa kelas yang bareng
iya setelah kelas yang baru itu

Kita tidak pernah ada kelas bareng soalnya kita jurusannya beda.
Jadi untuk pertemuan itu bertemunya di keadaan apa?
Di common area aja kalau lagi.
Common area maksudnya di mana?
Di kan kayak ada ruangan belajar, ruangan bikin assignment kayak gitu gitu.
Dan di sekitar kampus.
Dalam satu minggu itu pasti adakah?
Atau dalam satu bulan ada beberapa kali pertemuan?
Tidak bisa dibilang begitu juga, saya tidak ingat.
Tapi pertemuan itu memang ada?
Di luar kegiatan kampus apakah ada pertemuan juga?
Kadang kadang kita orang orang Indonesia suka pergi pergi bareng, pergi makan.
Pergi makan itu sering?
Enggak juga sih.
Sebelum itu mungkin di Australia Anda dengan Mirna itu periodenya berapa lama bersama itu?
Kan saya kuliah dari tahun 2006 sampai 2008.
Lalu saya itu ingatnya saya nggak langsung kenal dia.
Kalau sama Hani saya langsung kenal.
Jadi Hani itu masuknya bareng bareng saya 2006.
Tapi jurusannya dia sama Mirna sama, tapi lain.
enam sampai dua ribu delapan anda di sana
Kalau Mirna sendiri sampai 2008 juga kah?
Kalau Mirna saya kenalnya dia kayaknya masuk tuh tahun kedua gitu, Pak.
Tahun kedua itu maksudnya 2007?
Ya, sekitar segitu.
Lalu Mirna sendiri ke Indonesia kapan?
Seingat saya dia langsung pulang ya setelah lulus.
Lulusnya berapa lama?
anda kan sampai dua ribu delapan
Oh, kita wisudanya di hari yang sama 2008.
Kalau seperti itu saya bisa resumekan mungkin 2007 Mirna masuk, Anda 2000.
Mirna kemudian 2007, 2008 lulus, berarti periodenya 1 tahun, seperti itu?
Kurang lebih, Pak.
Kurang lebih seperti itu.
Dalam periode itu memang ada beberapa kali pertemuan dan memang satu kampus ya, di luar jam kuliah pun ada pertemuan juga sama warga Indonesia itu.
Kalau memang seperti itu, sering melakukan pertemuan berdua dengan Mirna?

Dengan Hani dan.
Kedekatan Anda dengan Mirna, Hani, dan Vera seperti apa?
Kalau Hani dulu itu kan dia masuknya pertama tama sama saya suka, saya lebih dekat sama Hani sih.
Lebih dekat sama Hani?
Itu dulu Mirna belum ada.
Oke, setelah Mirna ada aja dari 2007 sampai 2008 itu gimana?
Sepertinya Hani lebih dekat ke Mirna soalnya.
Anda sendiri enggak, yang saya tanya saudara terdakwa lebih dekat ke.

Lebih dekat ke Hani?
Lebih dekat ke Hani Anda, bukan ke Mirna?
Walaupun Hani bilang bahwa dia tidak dekat dengan Anda, tapi Anda bilang Anda dekat dengan Hani, gitu?
Loh, kan Anda menanyakannya, kalau menanyakan saya lebih dekat sama Mirna sama Hani lebih mana dekat, saya lebih dekat sama Hani.
Tapi kalau ukuran dia dekat sama saya atau tidak ya saya.
Anda menganggap Hani itu dekat sama Anda atau itu mutual, perasaan itu mutual bahwa Hani juga merasa dekat sama Anda?
Ya kalau kita ketemu kita teman teman biasa biasa aja.
Oke, kalau seperti itu Anda lebih sering curhat dengan siapa? Hani, Vera, atau Mirna?
Kalau Vera enggak pernah, soalnya saya enggak pernah dekat sama dia.
Kalau Mirna curhat juga curhat gimana gitu, nggak curhat.
Maksudnya curhat gimana tuh harus dijelaskan ini biar tegas. Curhat seperti apa? Materi curhatnya apa? Pelajaran kah atau pacaran kah, tunangan kah?
Tidak pernah ada percurhatan seperti itu.
Mengenai pribadi juga cuma yang general aja gitu.
Seperti apa general itu?
Nggak pernah curhat sampai mendalam.
Bukan, maksudnya curhat mendalam seperti apa?
Tidak ingat, Pak, itu lama sekali.
Tidak ingat, pernah cerita tentang permasalahan Anda atau hubungan Anda dengan pacar Anda, Mirna pun sebaliknya hubungan dia dengan Arief, itu gimana?
Waktu kuliah saya nggak punya pacar, nggak pernah punya pacar.
dua ribu tujuh dua ribu delapan tidak pernah
Oke, kalau memang seperti itu.
Mir.
Pernah cerita tentang bagaimana dia, kehidupan pribadinya dia kepada saudara?
Nah, ini saya lupa dia pacaran sama Arief itu waktu dia kuliah atau sesudah dia lulus, itu saya tidak begitu ingat. Jadi.
Jadi kalau ditanya apakah dia pernah curhat, itu jawabannya tidak.
Oke, untuk 2007 2008 periode itu ya. Mirna setelah 2008 ke Indonesia?
Seingat saya seperti itu.
Kalau Anda sendiri?
Saya tetap di sana.
Tetap di Australia, sampai kapan?
Sampai ya kemarin ini.
Kemarin itu tahun 2015 baru datang lagi. Sebelum itu pernahkah Anda bolak-balik Indonesia Australia?
Seingat saya waktu saya habis lulus, saya pulang ke Indonesia itu tahun 2000, berarti transisi gini, jadi kita semua wisuda itu Desember 2008, itu seingat saya.
Lalu Januarinya itu kayaknya saya di Indonesia sampai Maret.
Cuma kayak seolah olah liburan dulu sama atau Februari lah, sampai Februari, 2 bulanan.
Lalu sesudah itu saya kembali ke Australia untuk mencari kerja. Sesudah itu saya menetap di sana.
Menetap di sana itu tahunnya berarti dua ribu.
Menetap di sana. 2009.
Sampai 2015 kemarin, kalau tidak dihitung yang pas saya kembali sekarang, seingat saya kembali ke Indonesia dua kali.
Periodenya berapa lama?
Berapa lama maksudnya tinggal di
Iya.
2 minggu 3 mingguan.
Oke, dari 2009 Anda menetap di Australia sampai.
Seperti itu. Mirna sudah di Indonesia, apakah Mirna sering ke Australia?
Sering bertemu dengan Anda?
Yang saya maksud sering itu ya setahun sekali lah.
Setahun sekali, okelah setahun sekali. Berapa lama sekali itu menetap di sana?
Sebentar, cuma liburan.
Sebentar itu berapa lama?
Saya kurang begitu jelas, cuman yang.
Seminggu, 2 minggu, sebulan?
Seminggu dua, seminggu 2 minggu.
Seminggu 2 minggu, selalu bertemu dengan Anda?
Selalu bertemu dengan Anda. Apa saja kegiatannya selama 2 minggu itu kalau bertemu dengan Anda?
Sama Arief juga tidak?
Saya ingat waktu kira-kira, jadi tahun, saya terakhir ketemu Mirna di Australia itu tahun.
Lalu tahun sebelumnya seingat saya pergi sama ada Mirna, ada ibunya, ada adiknya.
Lalu setahun sebelumnya itu kayaknya ada Arief.
Kayaknya ada Arief. Jadi 2009 sampai 2015 lah setiap tahun Mirna selalu ke Australia. Setiap.
Sepertinya 3 tahun.
Seperti itu ya tadi Anda katakan. Dan memang setiap ke Australia bertemu dengan Anda.
Iya, kalau dia cari saya aja.
Oke, pembicaraan apa yang dilakukan? Apakah juga ada curhat, Anda juga sempat cerita kehidupan pribadi Anda di sana?
Cuma secara umumnya aja.
Secara umum itu seperti apa?
Kayak, oh ini gue kerja di sini sekarang, kerjaan gue kayak gini gini. Terus kan dia banyak.
Kerjaan, terus ya masalah pribadi cuman yang, oh iya nih gue lagi deket sama orang ini gitu.
Saudara yang cerita ke Mirna?
Mirna kebanyakan yang nanya ke saya.
Iya, tapi Anda akhirnya menjawab.
Tapi saya orangnya tertutup jadi cuma.
Tapi Anda menjawab.
Menjawab, oke. Anda di Australia sempat cerita juga tentang kehidupan pribadi Anda berarti kan ke Mirna.
Apa saja yang ada kehidupan pribadi itu?
Tentang pacaran kah?
Pacaran cuma secara umumnya.
Secara umum seperti apa?
Kayak ya gue punya pacar itu yang dulu.
Ya, namanya dijelaskan juga namanya siapa?
Karena Mirna pun gak akan kenal sama orang.
Terus kegiatan apa saja yang Anda lakukan dengan pacar Anda, Anda ceritakan?
Enggak juga itu berarti ada yang juganya?
Tidak pernah diceritakan apa pun.
Tidak pernah diceritakan?
Cuma saya yang saya ingat yang dulu dulu, pacar saya yang dulu dulu, saya lupa dia cerita apa sama Mirna.
Tapi pacar saya yang terakhir.
Itu tahun berapa pacaran dengan Patrick?
Mulainya. Oke, mulai dulu lah cerita.
Coba mungkin perkenalannya Anda dengan Patrick seperti apa dulu?
Oh, saya tidak akan menceritakan itu di sini.
Dan saya juga tidak pernah cerita sama Mirna.
Tidak pernah cerita sama Mirna?
Ya udah kalau gitu apa yang Anda ceritakan kepada Mirna?
Oh, gue lagi deket nih sama satu orang gitu.
Dan dia orangnya baik.
Satu orang itu Anda ceritakan namanya?
Jadi Mirna sama sekali tidak tahu ada orang namanya Patrick, cuma tahu Anda punya pacar saja?
Bukan pacar, pada saat itu juga masih dekat.
Terus apa, apakah ada nasihat dari Mirna?
Atau ada cerita sempat cerita Patrick ini tipe orang seperti ini loh.
Enggak, saya cuma bilang, oh iya nih gue lagi deket sama satu orang gitu, dia orangnya baik sih tapi ya gue gak tau deh, lihat aja nanti.
Itu saja. Terus oh waktu saya ulang tahun, sebelum ulang tahun dia mau menyiapkan sesuatu.
Siapa? Patricknya mau menyiapkan sesuatu.
Saya nggak sebutin namanya, saya juga bilang cowok ini.
Oke, kalau memang seperti itu, apakah Mirna pernah menasehati Anda tentang hubungan Anda dengan Patrick itu?
Yang tadi katanya dia tidak tahu namanya siapa.
Tidak pernah menasehati.
oh saya sudah tahu
Dan pada saat itu yang saya ceritakan cuma singkat, saya lagi dekat sama cowok ini, udah gitu aja.
Kalau memang seperti itu, Arief dalam keterangan dalam persidangan dia jelas mengatakan Mirna curhat, cerita dengan Arief bahwa Mirna pernah menasehati Anda.
Sehubungan dengan hubungan Anda dengan Patrick yang bilang itu pemabuk, suka memakai narkoba, dan lain sebagainya.
Di situ jelas Arief mengatakan ada inisial nama Patrick.
Dari mana Arief bisa tahu kalau Mirna tidak cerita sama dia dan Anda tidak pernah cerita namanya Patrick?
Nah, yang jelas, yang saya tahu yang jelas, saya tidak pernah mengatakan nama Patrick ke Mirna.
Dan pada saat itu pas dia datang yang katanya saya dituduh meninggalkan dia, itu saya masih baik-baik aja sama dia.
Dan saya cuma cerita singkat soalnya saya juga gak yakin si Patrick ini orangnya kayak apa, kan baru PDKT.
Terus jadi saya nggak pernah dinasehatin karena saya nggak pernah cerita sama Mirna. Tidak pernah.
Jadi bisa Anda jelaskan ke saya lah, dari mana si Arief itu tahu nama Patrick kalau tidak dari Mirna dan Mirna tahunya dari Anda?
Karena Anda pun tidak cerita ke Mirna kan?
Ya itu pertanyaan buat Arief dong.
Jadi memang Anda tidak tahu itu?
Tahu. Anda cerita siapa tentang nama Patrick itu?
Ada cerita ke orang lain?
Ke mama. Arief kenal dengan mamanya Anda?
Tidak. Terus ke siapa lagi?
Ke teman teman saya di sana.
Ya, sebutkan namanya.
Terus teman teman kerja saya pasti tahu.
saya tidak mau menyebutkan teman teman kerja saya
Tidak mau kenapa?
Saya tidak mau.
Alasan tidak maunya?
Ya, karena saya tidak mau membawa nama mereka di pengadilan.
Bukan masalah itu.
Akan saya konfirmasi juga.
Arief itu kenal nggak dengan Hana?
Arief itu kenal nggak dengan teman teman Anda?
Kalau Hana nggak mungkin kenal.
Ya makanya bagaimana Arief bisa tahu namanya Patrick?
Kenapa Bapak tidak tanyakan kepada dia?
Loh, ini sekarang saya tanya kepada Anda.
Loh, saya mana tahu dia tahu dari.
Penonton sudah sejak awal persidangan saya katakan agar tenang.
Tapi karena nggak tahan juga penonton untuk bersorak.
Agar supaya persidangan ini bisa berlangsung secara hikmat ya.
Demikian juga komunikasi agar supaya yang bagus ya.
Supaya tidak memancing penonton untuk bersikap.
Terima kasih, yang mulia. Siap, yang mulia.
Terima kasih yang mulia.
Baik, saya tanya sekali lagi.
Anda bisa tidak menceritakan siapa nama teman teman Anda di Australia?
Saya tidak mau menceritakan hal.
Tidak mau menceritakan.
Baik, itu posisi Anda ya.
Sekarang kalau memang seperti itu.
Pernahkah ada suatu kejadian di mana Mirna itu akhirnya Anda tidak lagi berkomunikasi dengan Mirna?
Karena kita beda negara.
Dia itu kalau ke Sydney atau saya yang ke Indonesia.
Kita selalu menginisiasi, ada inisiatif untuk menghubungi.
Untuk ketemu, ketemuan reuni.
Sebatas itu saja, Pak.
Jadi kalau Mirna itu ke Sydney, dia pasti cari saya.
Dia langsung bilang, "Eh Jess, gue lagi di Sydney nih, ketemuan yuk," gitu.
Tapi kalau saya tahu dia di Sydney itu kapan, bagaimana.
Dan apakah dia kalau dia tidak.
dia pasti mencari saya
kalau dia tidak cari saya saya tidak akan tahu dia ada di sydney
Jadi dalam tiap tahun Anda katakan maksudnya selalu ada komunikasi antara Anda dengan Mirna seperti itu?
Pada saat dia di Sydney aja, di luar dari itu tidak.
Pada saat dia di Sydney selalu ada komunikasi.
Tapi kalau dia di Indonesia apakah Anda pernah menghubungi?
Mungkin kalau saya lagi bosen basa basi, "Eh Mir, lu lagi ngapain, apa kabar?" Gitu gitu aja sih.
Tapi saya tidak ingat punya percakapan yang gimana gitu sama dia.
Baik, kalau memang seperti itu, sekarang Anda bekerja di Australia sebagai apa?
Graphic designer di mana?
Itu. Kerjanya seperti apa di sana?
Jadi kerjaan saya itu saya di kantor.
Kerjaan saya itu mendapat kayak brief brief dari orang lain.
Kalau yang mereka membutuhkan sesuatu karya untuk didesain begitu.
Jadi saya cuma dapat.
Iya nih saya mau begini, misalnya kayak lihatlah itu berkas sebegitu tebal.
Itu kan cuma hitam putih tulisan doang.
Saya mau dijadikan ini sebagai buku yang terlihat seperti majalah.
Nah, itu saya yang bikin.
Jadi saya yang kasih kasih foto fotonya, saya yang format itu jadi kelihatannya bagus, seperti begitu.
Kalau memang seperti itu, pada saat pertama kali masuk ke New South Wales Ambulance itu.
Apakah ada pelatihan dulu?
Yang dimaksud pelatihan, Pak?
Untuk masuk berapa lama, ada training seperti apa?
Ini pemahaman lokasi, pemahaman jobdesk, atau dikasih briefing mengenai apa saja yang harus dilakukan, gitu gimana?
Cuma sebatas nih meja kamu di sini, udah gitu aja.
Untuk pelatihan pertolongan pertama pada orang?
Kalau pertolongan pertama, saya pernah mau iseng mengikuti, itu kan ada tuh.
Iseng mengikuti dari New South West Ambulance itu?
Itu diadakan setelah Anda masuk?
Diterima atau untuk training pada saat untuk.
Itu sesudah saya masuk.
Sudah setelah masuk dikasih pelatihan?
Itu bukan wajib.
Itu ada nih kayak di email dikeluarin ada pelatihan tanggal segini segini, siapa yang mau daftar gitu kan.
Terus saya pikir, ah, iseng, ah, kepengen gitu kan.
Tapi pelajarannya itu cuma satu harian, jadi cuma dari ya jam.
Pertolongan pertama seperti apa yang diajarkan?
Nah, masalahnya Pak, setengah dari hari itu saya sibuk.
Jadi maksudnya Anda.
jadi maksudnya anda apply untuk ya
Untuk ikut pertolongan itu tapi tidak Anda ikuti gitu maksudnya?
Sertifikat pun saya tidak dapat karena saya tidak mengikuti itu.
Oke, untuk pelatihan hanya satu hari maksud Anda?
Untuk pelatihannya sendiri itu semuanya tidak Anda ikuti atau ada beberapa kelas yang Anda ikuti misalkan?
Tidak ada kelas mengelas karena itu cuma satu harian sama satu orang aja.
Satu hari sama satu orang, yang sempat Anda terima apa dari orang itu?
Enggak banyak sih, Pak, soalnya otak.
Apa nggak banyak itu?
Ya kalau misalnya digigit ular, ini tangannya diikat, kayak gitu gitu aja hal hal yang.
Jelaskan. Anda masih.
Atau ada pertolongan apabila ini ada orang kejang-kejang itu.
oh itu saya enggak ingat
Dikasih minum kah?
saya enggak ada pertolongan
Ada orang misalkan keracunan, seperti apa pertolongan pertamanya?
Digigit ular kan racun.
Tadi kan digigit ular kan racun ya?
Nah, sekarang gimana untuk pertolongan digigit ular tadi coba?
Seingat saya cuma satu, cuma.
Oh, diiketin aja di dekat situ gitu.
Iya, setelah itu ada apa lagi yang Anda terima?
Tidak ada yang Anda ingat nih?
Karena sebagian besar di hari itu saya tetap bekerja, harus dipanggil untuk bekerja, jadi saya.
Loh kan Anda dipanggil untuk bekerja, tapi kan Anda itu pelatihan yang memang diselenggarakan oleh kantor kan?
Berarti kan memang kantor mengizinkan Anda ikut juga.
Kok Anda masih dipanggil sama kantor juga?
Itu silahkan tanya bos saya.
Enggak, tapi memang Anda seperti itu ya?
Ini pelatihan yang diselenggarakan oleh kantor.
Tapi ternyata Anda dipanggil lagi sama kantor untuk ada kerjaan lain gitu maksudnya?
Padahal kantor tahu kalau Anda itu ikut pelatihan?
Oh gitu, ya udah.
Kapan kembali ke Indonesia tadi?
Yang kali ini atau yang tahun sebelumnya?
Desember seingat saya berangkat dari Australia.
Alasan apa Anda kembali ke Indonesia?
Saya pengen break dulu aja.
Break dulu dari.
Saya memutuskan untuk liburan dulu.
Tapi ke depannya gimana saya masih memutuskan.
Maksudnya ke depannya gimana tuh gimana?
Kayak apakah mungkin saya tinggal di sini atau balik ke sana.
Ya kan Anda punya kerjaan tuh di Australia, maksudnya gimana?
Saya secara lisan sudah keluar.
Secara lisan sudah keluar.
Anda yang menyatakan keluar atau Anda yang dikeluarkan?
Kita ada perseteruan.
Jadi itu sebenarnya tidak jelas.
Perseteruan apa dengan siapa?
Waktu Anda bilang ke Mirna.
Atau Anda keluar atau gimana?
Sebenarnya karena saya sama.
Mirna itu saya juga nggak perlu curhat.
Hal yang negatif. Jadi saya juga.
Cuma bilang, "Oh ya, gue cuma liburan dulu."
Gak tau nih nanti gue mau di sini atau enggak.
Jadi saya memberikan jawaban yang generik.
Saya nggak mau nanti antara ada embel embelnya, "Oh ya, lu kenapa?
Sama bos lu, kok dia begitu sih, dia ngomong apa aja.
Jadi yang Anda bilang ke Mirna itu apa?
Atau saya mungkin pindah ke sini.
Liburan saja ya, Anda tidak bilang kalau.
Anda itu ada perseteruan di kantor.
Dan dipecat dan segala macam, enggak?
Anda cerita tidak kalau Anda itu punya permasalahan?
Hukum di Australia? Kalau itu saya juga.
Nggak cerita. Anda sebenarnya punya.
Tidak permasalahan hukum di Australia?
Permasalahan hukum itu ya waktu saya kecelakaan mobil.
Hanya itu saja?
Pada saat itu yang berjalan ya itu.
Ya saya ya. Ada yang lain.
Laporan-laporan kemarin sempat aja juga yang.
Informasi juga yang diberikan di persidangan.
Bahwa ada laporan laporan terhadap Anda?
Gini nih, gue punya mantan pacar.
Dia begini begini, saya kan nggak mungkin.
ceritakan hal itu iya tapi anda tidak cerita itu
Tidak. Tidak. Untuk pada saat penyidikan.
Sendiri Anda cerita bahwa ada.
Laporan kejadian di Australia.
Anda pernah terlibatkah masalah hukum?
Saya tidak cerita.
Tidak cerita. Dalam BAP.
Di sini tanggal 30 Januari ditanya.
Dengan jelas. Jelaskan oleh saudari.
Apakah sebelumnya saudari pernah dihukum atau
Pernah terlibat perkara tindak pidana.
Jika pernah, kapan dan di mana?
Jelaskan. Anda menjawab saya tidak.
Pernah dihukum atau terlibat.
Perkara tindak pidana apa pun.
Kapan, dan di mana pun. Kenapa Anda
Menyatakan ini. Padahal Anda di sana ada.
Paling tidak bukan sudah melakukan.
Tapi terlibat, terlibat.
Sesuatu tindak pidana. Terlibat saja.
Kenapa Anda tidak mengaku?
Salah, Pak. Oh, gimana salahnya?
Itu tindak pidana bukan?
Kemarin kriminal dikatakan.
Tapi dia juga mengiakan kalau.
Pelanggaran dan pidana dianggap sama.
Bukan, ya sekarang itu kriminal.
Itu posisi Anda seperti apa?
Itu bukan kriminal maksud Anda?
Iya, posisi saya kecelakaan mobil.
Bukan kriminal? Bukan, bukan kriminal.
Walaupun saksi John Torres mengatakan itu kriminal.
Itu pendapat beliau.
Iya, pendapat beliau seperti itu dan dia penegak hukum ya?
Ya, dan saya tidak pernah dihukum.
Terus Anda mengatakan tidak terlibat.
Perkara tindak pidana apa pun.
Kapan dan di mana pun. Itu, Anda masih
Tetap ada jawaban ini? Iya.
Walaupun ada 15 laporan dan John Torres mengatakan seperti itu?
Kualitas laporannya apa dulu, apakah itu.
Tindak pidana. Iya, sudah dijelaskan oleh.
Anda tetap mengatakan tidak.
Pernah terlibat ya? Iya. Oke.
Sekarang sudah sampai ke Indonesia.
Pertama dari Australia itu.
Terbang ke Indonesia atau ada transit dulu?
Ada, transit di Singapura. Transit di Singapura.
Cuma saya sempat di Singapura tapi cuma di airport doang.
Saya nggak keluar-keluar.
Maksudnya? Maksudnya pesawat dari Australia.
Ke Singapura langsung nunggu berapa jam?
Langsung ke Indonesia, seperti itu?
Oke, itu tanggal berapa?
Ya itu saya berangkatnya.
Tanggal 5 berarti saya sampai tanggal.
Benar? Iya, benar. Oke.
Itu Anda berangkat 5 Desember.
Saya ya seperjalanannya itu.
Gak lama sih, berapa jam. 5 Desember juga kah?
Sampai ke Indonesia? Sepertinya besoknya.
Sepertinya tanggal 6 Desember ya?
Iya. Pada saat di Singapura.
Apakah ada orang Indonesia yang Anda hubungi?
Hubungin Mirna saja?
Saya tidak punya nomor.
Orang lain. Tidak punya nomor orang lain.
Hani katakan.
Tadi Anda mengatakan Anda lebih dekat.
Ke Hani. Nah, sekarang masalah yang lebih.
Dekat aja nggak punya nomor teleponnya.
Malah yang jauh punyanya. Dengerin saya dulu.
Dengerin saya. Anda menanyakan 2017.
dua ribu tujuh dan dua ribu delapan
Lebih dekat mana. Lalu.
Setelah saya lulus dari.
Kuliah kita semua.
Saya menetap di sana.
Teman teman saya pindah ke Indonesia.
Nah, setelah itu hubungan kita kan jadi.
Terlepas, satu, karena saya nggak punya.
Facebook, yang dua karena Mirna sering ke.
Sydney, jadi dia lebih mau.
Menginisiatifkan untuk hubungan dengan saya. Jadi.
Sekarang ada perubahan.
Itu Anda lebih dekatnya ke Mirna gitu maksudnya?
Sama siapa siapa, kalau bisa kalau ditanya.
Pertanyaan seperti itu, iya.
Iya, lebih dekat ke Mirna.
Sampai 2015? Betul. Ya.
Hani sudah tidak dekat lagi? Tidak ada hubungan.
Jadi maksudnya Anda.
Akhirnya hanya punya nomor teleponnya Mirna gitu?
Betul. Dari 2008 sampai 2015.

Mengganti nomor telepon kah Anda? Saya.
Kayaknya saya punya nomor ini cukup lama, Pak.
Mirna pun nomornya masih sama?
Ya, saya yang dia pakai menghubungi saya.
Itulah yang saya anggap itu nomornya dia.
Dan itulah yang Anda save di.
Handphone Anda begitu?
Desember, 5 Desember menghubungi Mirna.
Dari Singapura ya? Iya.
Setelah itu sampai 6 Desember.
Dihubungin juga Mirnanya?
waktu enam desember dua ribu lima belas
Tidak ingat. Setelah sampai di Indonesia.
Bales saya ya kita jadi bercakap gitu.
Setelah sampai di Indonesia.
Saya ingin Anda jelaskan apa saja.
Kegiatan yang Anda lakukan dengan Mirna?
Setelah sampai di Indonesia.
Mengontak dia terus dia bilang, oh ya.
Lu di Jakarta ya? Ya pokoknya.
Kata-kata tepatnya lagi saya tidak begitu ingat.
Kalau nggak salah tanggal 8.
Kalau seingat saya. 8 Desember?
Iya, 8 Desember. Itu.
Ngajak Mirna ketemuan.
Saudara ngajak Mirna ketemuan, berdua saja?
Saya yang ngajak atau dia yang ngajak saya sebenarnya lupa.
Kalau berdua saja atau.
Oh, gue ngajak Arief gitu.
Terus ya udah terus.
Lu orang bisa jemput gue gak gitu, soalnya gue.
Ya nggak bisa nyetir lah di sini intinya.
Terus udah gitu, oh yaudah.
Terus ya perjanjian perjanjian seperti apa.
Mereka berdua jemput saya di rumah.
Lalu ini perlu diceritakan.
Saya dijemput dari.
Rumah yang nyetir Arief ada.
Mirna di sebelahnya lalu.
Kita ke rumahnya Mirna yang.
Di Sunter, rumah keluarganya.
Rumah keluarga yang di Sunter yang saya juga.
Dulunya pernah ke sana, saya ke sana.
Terus si Mirna bilangnya gini, oh ya.
Gue mau ngambil barang gitu kan, kan ceritanya dia.
Rumahnya udah baru nih sama Arief.
Terus bilang, oh ya udah gak apa-apa gitu kan.
Sampai di rumahnya itu.
Ariefnya pertamanya nggak turun, saya turun.
Berdua sama Mirna masuk ke dalam.
Lalu saya langsung diantarkan ikutin.
Mirna naik ke kamarnya dia di atas.
Nah, di kamarnya itu saya ingat.
Ya, ruang barangnya dia.
Banyaklah berserakan di bawah lantai gitu kan.
Terus udah gitu.
Terus di ruangan itu.
Dia masih ada kayak.
Satu kardus undangan pernikahan dia.
Dia bilang, "Nih Jess, lu lihat deh ini.
Undangan gue, lu dulu ke mana?
Gak pernah terima WA kamu gitu.
Tidak pernah terima WA? Saya enggak pernah.
Terima WA nya Mirna ya, yang soal dia mau.
Mengabarkan pernikahan ini. Mirna.
Sendiri punya nomor Anda? Ada.
Dia selalu cari saya kalau dia.
Lagi ke Australia. Tapi dia.
Tidak menghubungi Anda waktu dia menikah begitu?
Dia bilang dia mencoba menghubungi saya.
Masa sih gitu. Tapi.
Dia kasih saya undangannya, terus saya lihat.
Oh ya, bagus banget. Terus dia cerita, nih gue bikin.
Sendiri gini gini gini. Oke, Mirna itu.
Pacaran sama Arief berapa lama?
yang anda tahu nah itu tepatnya saya gak tahu cuma
Setahu saya lama sih. Waktu dari Australia pun sudah.
Waktu dari Australia dia udah bilang gue ada.
Maksudnya udah bertahun tahun kayak.
Udah mau, seingat saya kayak 7 atau 10.
Tahun gitu. 7 atau 10 tahun dan.
Ada momen di mana.
Mirna dan Arief juga ke Australia bertemu.
Dengan Anda yang tadi Anda bilang itu? Betul, ada.
Itu sebelum menikah?
Iya, sebelum menikah. Sebelum menikah.
Iya, itu jauh udah lama, Pak.
Jauh itu maksudnya setahun?
Enggak, maksudnya setahun sebelum apa?
Setahun sebelum menikah kah atau sebelum?
Setahun sebelum menikah Mirna pergi sendiri yang ketemu sama saya itu?
Ketemu sama saudara di?
Di Australia. Di Australia.
Itu sempat ceritakah bahwa
Dia akan menikah? Sempat.
Terus ada curhat seperti apa?
Jadi kan dia bilang mau ketemuan.
Gitu kan. Jadi saya bilang, oh yaudah.
Pulang kerja gitu kan, jadi yaudah.
Lu mau dijemput di mana aku tanya gitu.
Terus saya tanya gitu. Terus.
Dia bilang, oh di rumah aja.
Nah, dia itu ceritanya.
Pindah ke apartemen satu apartemen ini ya.
Tapi kan saya tahu apartemen itu apa.
Itu kan soal apartemen ini lumayan terkenal.
Jadi saya tahu, saya jemput saya di sana.
Terus udah gitu terus terang.
Hari itu saya juga udah, aduh, mau ke mana nih?
Sama Mirna nih, saya nggak tahu mau bawa dia ke mana.
Ke mana Mir gitu. Terus dia bilang.
Ke tempat yang lumayan jauh yuk, makanan yang.
Enak yang apa sih? Oh, itu tuh yang di.
Banyak tempat Korea aja katanya, oh yaudah.
Saya ajakin dia ke.
Pikiran saya kalau Korea.
Itu ada di satu area gitu kan, tapi.
Areanya lumayan jauh, kira kira kalau lagi.
Jam peak hour, jam pulang kantor.
Itu macet, itu kan.
Jam 5an lewat, soalnya apartemen.
Saya sama kantor saya itu cuma 15 menit gitu.
Lu mau ke Strathfield? Saya bilang iya, tapi jauh.
Loh macet jam segini, udahlah gak apa apa.
Gue lagi pengen ke tempat yang rada jauh.
Jadi lain katanya gitu. Ya udah.
Saya anterin kan dia ke sana. Nah, pas.
Eh Jess, gue dilamar nih.
Sama Arief gitu kan. Saya.
Seneng dong, maksudnya kan mereka udah pacaran lama.
Gitu, mereka akhirnya gitu.
Kalau gimana sih kalau cewek.
Jadi intinya gimana nih? Begitu.
Intinya tapi dia bilang.
Tapi sebenarnya gue gak yakin, gue mau gak.
Sama dia. Terus saya tanya.
Kenapa? Kenapa kamu bilang begitu?
Mulai ada beda personality.
Antara aku dan dia. Dia bilang.
Arief itu yang orangnya rada diem.
Terus dia itu katanya dia maunya tuh.
Apa sih ada kehidupan yang.
Mandiri gitu kan dia pacaran udah lama.
Baik, kalau memang seperti itu.
Dia curhat lah ya? Mirna curhat.
Anda curhat juga balik juga?
Kepada dia? Pada saat itu.
Saya cuma dengerin dia semuanya. Cuma dengerin.
Tapi dia akhir akhir nanya.
Terus lu gimana, Jess, lu gimana? Oh iya nih, gue lagi.
Deket nih sama ini, dia orangnya gini gini gini.
Tapi udah gitu doang. Lagi dekat sama siapa cerita?
Itu. Dikasih tahu namanya?
Deket sama cowok gitu, dia Baru mulai.
Dekat saja, tidak cerita.
Kalau misalkan ada hubungannya.
Setelah itu pernah ketemu lagi cerita.
Kalau ada hubungan retak? Belum, itu yang sesudah itu.
Langsung yang di Jakarta kemarin? Langsung.
Di Jakarta kemarin, baik. Ini kan di Australia.
Kita kembali lagi ke Jakarta.
Setelah di Jakarta tadi kan.
Udah lihat apa?
Undangan, kartu undangan itu.
Terus habis itu Anda menuju ke mana?
Setelah itu gak lama kemudian.
Arief masuk juga ke kamarnya?
Terus Ariefnya bantu bantuin bawa.
Mirna. Ada sempat memakan.
Di mana bertiga.
Iya, ntar dulu, ini masih di rumah ceritanya.
Jadi kita, jadi dia bantuin.
Turun ke bawah, angkutin ke mobil.
Ya udah setelah itu Anda ketemu.
Kita kembali ke mobil kan. Kembali ke mobil.
Udah gitu mereka kayak ada tanya.
Mau makan di mana nih? Terus saya bilang, ya gue gak tahu.
Lah terserah lu gitu kan. Jadi.
Saya dibawa ke restoran Sunda itu yang di.
Kelapa Gading. Udah kembali ke restoran Sunda.
Terus habis itu makan bersama.
Di situ. Iya. Arief.
Bertiga dengan Anda selalu?
Dengan Mirna dengan Anda? Iya, bertiga. Bertiga, tidak.
Pernah Arief itu meninggalkan meja dan Anda berdua.
Dengan Mirna berbicara? Waktu saat.
Dia bayar aja.
Bayar aja, selama itu tidak pernah.
Meja itu ditinggalkan oleh
Arief? Tidak pernah. Tidak pernah.
Pernah cerita juga di situ.
Tentang Anda dengan Patrick atau kerjaan.
Anda di Australia ke Mirna?
Tidak. Tidak pernah. Pernah.
Mirna sempat menanyakan, lu gimana?
Sama cowok, lu masih deket sama cowok yang dulu itu?
Enggak gitu. Udah enggak? Cuman itu.
Saja tidak cerita kalau sebenarnya hubungannya.
Seperti apa, Anda ada percobaan.
Bunuh diri. Oh, saya tidak dekat sama dia.
Dan percobaan bunuh diri pun itu. Tidak dekat sama.
Mirna. Katanya dia. Jadi maksudnya tadi
dua ribu delapan sampai dua ribu lima belas lebih
Dekat ke Mirna itu tidak dekat sekarang itu gimana?
Bukan, jadi gini Pak, kan.
Sekali lagi saya tegaskan, kita kan tinggal.
Di beda negara ya, jadi hubungan.
Kita selain ketemuan yang.
Kalau dia menghubungi saya, ketemunya.
Itu satu kali biasanya.
Cuman yang Oktober kemarin itu dia mau.
Ketemu dua kali. Lalu itu semua.
Inisiatif teman saya Mirna.
Setelah itu semua.
Komunikasi yang kita punya itu pasti.
Melalui WA karena kita di negara yang berbeda.
Kalau dibilang dekat.
Saya nggak mungkin, "Mir, gue lagi sedih nih.
Gara gara gini gini gini, nggak ada.
Itu nggak pernah kayak gitu. Karena.
Saya akan curhat sama teman saya yang di sana.
Sama kakak saya di sana di Australia.
Sampai di sana.
Adalah teman saya yang tidak akan saya sebutkan sekali lagi.
Saya tegaskan saya tidak akan sebutkan namanya.
Jadi saya akan bilang kalau.
Kalau ya ya udah ya itu masalah.
Sama saya di sana. Saya jadi bingung kenapa.
Anda tidak mau menyebutkan teman Anda yang di Australia? Kenapa?
Kenapa Anda bingung itu keputusan.
Ini kan pertanyaan, ini kami juga lagi menggali.
Menolong Anda di persidangan.
Itu, jadi kalau Anda tidak mau menjawab.
Anda berbohong, itu malah memberatkan.
Jadi kita juga harus bisa terbuka.
Menggali, jangan ada yang ditutup-tutupi.
Kalau Anda mengatakan tidak mau membuka ini.
Siapa ini siapa. Keberatan yang mulia.
Pernyataan tersebut menutup nutupi, berbohong.
Itu tidak boleh pernyataan seperti itu. Tanya.
Pertanyaannya jelas, apakah Anda.
Mau mengatakan siapa teman Anda di sana.
Dia tidak mau menjawab, itu kan menutup nutupi.
Dia untuk menjawab atau tidak menjawab.
Ya. Jadi yang
Diterangkan di persidangan ya apa yang.
Diucapkan oleh terdakwa.
Supaya dipahami itu. Silakan.
Terima kasih. Siap.
Baik, kalau saya sebutkan nama-nama.
Teman-teman ada.
Beberapa orang, bisakah Anda katakan iya atau tidak?
Saja? Tidak. Tidak mau?
Tidak mau. Tidak mau. Oke.
Kalau seperti itu. Sekarang.
Di Indonesia ya.
Cerita juga tentang masalah Patrick.
Kepada Mirna? Tidak pernah.
Nah, setelah itu tanggal.
Tanggal berapa itu? 8 Desember.
Atau setelah 8 Desember?
Apanya ini, Pak? Pertemuan.
Pertama kali di restoran Sunda itu?

Belum. Belum ada.
Pembentukan grup Billy Blue College.
Saya kan nggak tahu nomor orang orang.
Yang lain nih, Hani aja saya nggak tahu kan nomornya.
Jadi saya pikir.
Mungkin ada percakapan kita waktu di.
Bambu Den itu, di restoran atau di cafe.
Sesudahnya yang menyatakan kalau iya nih gimana.
Si Hani, soalnya saya sempet kayak.
Hani melalui wa nya.
Mirna gitu. Jadi iya nih mau ketemu.
Yuk kita rame rame gitu. Nah terus.
Jadi mungkin karena itu.
Mirna yang membikin.
Grup tersebut. Inisiatornya siapa?
Yang saya tanya inisiatornya. Inisiatornya.
Saya kurang ingat, Pak, cuman inisiator.
Saya ingatkan dalam berkas perkara Anda mengatakan.
Mirna yang membuat, itu gimana? Benar?
Ya benar juga gak apa apa. Benar juga.
Atau memang benar seperti itu? Saya tidak.
Ingat, itu jawaban saya. Tidak ingat.
Tapi Anda membenarkan BAP Anda.
Yang di kepolisian.
Saya tidak ingat.
Tidak ingat membuat menceritakan.
Di BAP tidak mau menandatangani atau?
Tidak ingat apa ini? Ingat meminta.
Mirna untuk membuat WA group?
Tidak ingat meminta Mirna membuat WA.
Oke, kalau memang saya.
Ada bukti bahwa.
Anda pernah chat Mirna.
Buat grup WA dong.
Masukin Hani dan.
Mie itu Anda masih ingat?
Seperti itu mengatakan? Kalau itu.
Sesuatu yang sah ya saya iyakan.
Sesuatu yang sah, pertanyaannya sederhana.
Buat Anda mengatakan itu tidak?
Karena tadi Anda mengatakan tidak. Jawaban saya juga.
Sederhana, Pak, saya tidak ingat saya.
Tidak ingat, oke ya udah.
Katakanlah sudah terjadi.
Pembentukan grup itu. Terus apa?
Maksudnya dibuat grup?
Saya sih senang senang aja soalnya.
Akhirnya saya ada koneksi lagi sama teman teman yang lain.
Ada koneksi. Percakapan apa?
Yang biasa itu timbul.
Dalam grup tersebut.
Basa basi aja, Pak.
Ceritanya. Saya kurang begitu ingat sih.
Basa-basi aja iya. Basa basinya maksudnya.
Apakah dalam pertemuan.
Di grup itu juga menginisiasi.
Adanya suatu ngumpul bareng.
Seharusnya sih ada. Iya, inisiasinya.
Dari siapa untuk kumpul barang? Tidak ingat.
Tidak ingat juga. Kalau.
Di berkas saya bilang Anda yang inisiasi.
Masih tidak ingat juga? Masih tidak ingat.
Masih tidak ingat, ya sudah. Terus.
Anda pernah mengatakan.
Dalam grup setelah.
Mendapatkan gambaran.
Bahwa akan reuni di Olivier ya.
Makan di Olivier.
Itu di Grand Indonesia, Anda sempat mengatakan bahwa.
Dokter di sana. Maksudnya apa?
Ingat nggak tidak Anda mengatakan itu?
Saya ingat. Itu ingat ya, maksudnya apa itu?
Jadi saya menanyakan.
Ada gak dokter umum di Grand?
Itu tanggal berapa masih ingat nggak? Tidak, tidak ingat.
Tidak ingat, kalau catatan saya di.
Wa itu 2 Januari, nanti kita akan.
Buka juga. Tapi 2 Januari 2016.
Anda mengatakan bahwa.
Apakah ada dokter?
Di Mall GI gitu ya? Dokter umum.
Dokter umum ya? Oke.
Tujuannya apa? Tujuannya saya mau minta.
Vitamin D yang.
Biasanya di Australia saya dapatkan dengan resep.
Dokter karena maag saya kurang bagus.
Mah kurang bagus.
Maksudnya kalau gini, kalau.
Saya beli yang cuma di counter itu.
Perut saya sakit makan itu.
Anda sudah berapa lama?
Kehabisan itu apa obat.
Vitamin D itu? Saya tidak bawa ke.
Indonesia. Tidak bawa ke Indonesia? Vitamin ini tidak dibawa.
Vitaminnya tidak dibawa.
Pernah merasakan ada sesuatu?
Gejala-gejala apa sih? Apa sih?
akibatnya kalau tidak minum vitamin d itu kalau gejala sih tidak ada
Enggak ada. Cuman saya ya mau.
Menyucupi tubuh saya supaya.
Sehat aja dengan minum vitamin.
Pernah selama Anda datang di Indonesia.
Sampai terakhir ketemu Mirna 6 Januari.
Itu tidak ada keluhan-keluhan?
Sehubungan dengan akhirnya Anda minta vitamin D itu?
Keluhan tidak ada, cuma.
Keluhan saya di ini, di leher saya, makanya saya.
Berobat ke. Hubungannya sama vitamin D ada?
Vitamin D itu kan ya.
Aja karena saya di sana ya minum vitamin D.
Sekarang Anda tinggal.
Di Sunter ya? Daerah Sunter.
Betul. 6 Desember ya. Ada periode.
Satu bulan dari.
Anda datang sampai Anda akhirnya.
Nanya ada dokter umum nggak?
Hanya untuk sekedar vitamin D?
Di Sunter nggak ada apotik apa? Ada.
Ada. Tapi ceritanya begini. Ada dokter.
Juga di Sunter? Ada banyak. Ada.
Terus Anda pernah tidak?
Datang ke dokter itu.
Ke dokter untuk meminta vitamin.
Tidak pernah. Tidak pernah? Tidak pernah. Pernah.
Datang ke dokter sebelumnya selama
Periode satu bulan itu? Pernah.
Pernah datang, tidak terbersit untuk.
Minta vitamin D juga? Karena bukan dokter umum.
Yang saya datangi. Iya, tapi kan di.
Itu rumah sakit atau cuma dokter?
Klinik aja? Rumah sakit. Rumah sakit, berarti.
Ada dokter umum juga kan di situ? Pada saat itu.
Saya tidak terpikir, Pak. Tidak terpikir pada saat.
Itu ya, baru terpikirnya itu 2 Januari.
Itu 4 hari sebelum bertemu sama Mirna.
Terus habis itu.
Jawaban Mirna apa setelah Anda
Menanyakan ada dokter atau tidak?
Sepertinya dia bilang gak ada. Sepertinya.
Dia bilang tidak ada. Walaupun.
Pada akhirnya itu ada.
Klinik ternyata ya waktu dari Mirna.
Kolaps itu. Kita lompat sebentar lah pada.
Saat setelah Mirna dibawa kursi.
Roda, akhirnya ada klinik juga di situ.
Dibawa ke klinik juga kan sebentar? Iya, tapi itu.
Tanpa sepengetahuan saya kalau ada klinik di situ.
Tanpa sepengetahuan saudari?
Bahwa ada klinik di situ. Oke.
Tapi di situ Anda.
Melihat bahwa ada.
Prescription atau dokter itu bisa.
Mengasih obat? Wah, kalau itu saya.
Nggak sempat kepikiran pada saat itu ya?
Baik, kita mundur lagi, oke.
Januari ya.
Anda mengatakan bahwa.
Keberadaan dokter. Nah, setelah.
Di dalam grup WA? Tidak ingat.
Tidak ingat. Sampai pada akhirnya menentukan.
Waktu itu kapan? Waktu pertemuan?
Jam siangnya saya baru diberitahukan.
Terlalu telat gitu.
jadi saya kestol mereka kalau saya datangnya
Mirna itu jam berapa datangnya duluan?
Anda kan sempat nih di dalam wa.
Mengatakan datang pagian.
Berangkat dari rumah jam berapa sampai di.
GI jam berapa Anda masih ingat?
Sekitar jam 1 sesudah saya makan di rumah.
Setelah jam satu.
Berangkatnya sekitaran jam.
Pokoknya antara jam 2 sampai jam 3 deh.
Saya kurang begitu merhatikan waktu.
Terus udah gitu sampai di sana ya jam.
Antara jam tiga.
Lewat sampai jam 4 kurang.
Lewat sampai jam 4 kurang.
Ada sempat dalam percakapan.
Wa juga Hani menanya.
Sudah di mana atau Mirna sebenarnya sudah di mana.
Anda bilang masih di jalan.
Iya, lagi di jalan. Lagi di jalan ya.
Itu kalau di catatan.
Tadi video juga waktu Anda pertama.
Kali masuk itu jamnya 15.
Juga, maksudnya seperti apa?
Anda bilang masih di jalan.
Satu lagi Anda sini sudah ada di Olivier?
Sebenarnya sebelum saya masuk.
Satu detik sebelum saya masuk ke Olivier aja.
Saya masih akan tetap bilang saya lagi di jalan.
Belum, nggak bilang kalau itu.
Sudah di GI, kan ditanya lagi.
Di mana? Bukannya sudah di Olivier atau belum?
Kok jawabnya lagi di jalan?
Ya kan tadi saya bilang waktu saya sampai di GI.
Kan saya sempat ke WC.
Terus saya sempat tanya ke resepsionis, nah itu kan.
Saya sambil jalan sambil main handphone. Jadi maksudnya itu.
Persepsi Anda di
Dalam GI pun Anda bilang masih di jalan gitu ya?
Saya sih cuma refleks.
Nulis begitu aja, Pak, iya. Kenapa?
Saya pengen menggali ini, kenapa tidak Anda
Bilang saya sudah di GI gitu. Karena saya.
Tidak tahu karena akan dipersoalkan seperti ini sama
Bukan masalah persoalkan, ini kan jawaban.
Pertanyaan sederhana, lagi di mana?
Lagi di mana dan Anda memang.
Pola pikir awalnya adalah ingin.
Melakukan pertemuan reuni.
Di GI dan ada di Olivier.
Sampai di Grand Indonesia, tapi Anda.
Masih bilang lagi di jalan, padahal dia nggak.
Nanya, Anda sudah di Olivier atau belum?
Kan jadinya menurut saya.
Ini aneh, tapi yang.
Mau saya tanyakan adalah jawaban Anda seperti apa, kenapa?
Seperti itu. Ya menurut saya itu terserah.
Saya mau jawab apa. Ya, baiklah.
Itu hak Anda.
Karena waktu menunjukkan pukul.
Begitu ya, sidang skors.
Terima kasih, Yang Mulia.